Dengan melakukan pemilahan material sampah dan mengubah sampah menjadi pupuk kompos.
Dan kalau kita bicara government cloud itu sudah pasti yang ngelola admin yang mengerti.
Sudah pakai golok untuk kemudian kita harus membuka.